Masa buat nolak Kak Verlo perlu mikir dulu?
Gue harus tanya langsung sama Rara.
Kamu baru ngerjain dua soal.
Nggak biasanya kamu.
Sebenarnya tugas saya udah selesai.
Tapi ketinggalan di rumah.
Makanya ini saya mau ngerjain ulang.
Tapi baru selesai dua, Pak.
Meskipun kamu murid teladan.
Saya lagi sedih, Pak.
Masa perjuangan cinta saya itu salah sih, Pak?
Mana gak ada pacar-pacaran. Jangan gitu deh.
Kalian itu jangan main drama di depan saya.
Udah salah kok.
Mau ditambah hukuman?
Ya udah sih, terima aja.
Kalau dihukum bareng gitu.
Tugas matematika gue ke mana ya?
Kayaknya udah gue masukin ke dalam tas, kok gak ada sih?
Ya ampun, percuma dong gue kerjain semalam bergadang.
Salin beta punya saja.
Lo tau sendiri kalau Nadif gak jago matematika.
Jadi mending punya gue aja.
Gue jamin nilainya lebih bagus daripada punya Nadif.
Beta itu yang tawarin duluan ke Nona Riva.
Jadi biar Nona Riva lihat beta punya saja.
Kalau Ripa salin punya lu.
Sama aja dia ngambil jalan sesat.
Pasti salah semua.
Pake buku beta saja ya, Nona.
Beta kerjakan ini tuh paling serius sekali.
Jadi beta jamin tidak akan dapat.
Yang penting kan katorang sudah kerjakan toh.
Udah, terima aja kali, Pak.
Frel, yang penting usaha kan.
Tuh, Pak, jangan sia-siain kebaikan yang tulus dari hati yang bucin.
Ya ampun, Nadif, Farel.
Gue tuh capek tau gak sih?
Gue gak.
Butuh.

Kalian nih pegang.
Sekarang pindah ke bangku masing-masing lagi. Ayo. Enggak lagi. Ayo cepet, cepet. Patah hati. Ah, bikin kacau saja.
Bos, jadi kena sidang lagi kan.
Namanya murid, begitu dia mau saya hukum, biasanya mukanya pucat, ketakutan, bahkan jantungnya itu berdebar-debar.
Kau malah nggak sabar pingin dihukum. Macam mana sih kau? Kau nggak takut dihukumnya?
Bukannya gitu, Pak Togar. Cuma dari tadi kan Pak Togar tuh diem aja.
Nah, saya kalau ngelihat Pak Togar itu diem aja, saya merinding, Pak.
Kau pikir aku ini setan, hantu gitu, sampai kau gemetar, sampai kau jantung kau gedebek-gedebek gitu.
Lebih serem sih, Pak.
Kau jangan bercanda, aku serius ini.
Kalian dengar, Michelle juga dengar.
Kalian harus menjalankan hukuman jauh lebih serius dari sebelum-sebelumnya.
Pak, saya sama Rifki kan bolosnya cuma setengah.
Hari, masa hukumannya jauh lebih berat.
Udah, jangan protes.
Pokoknya kalian harus lebih serius menjalani hukuman ini. Paham ya?
Jadi hukuman kita tuh apa, Pak?
Saya kasih waktu kalian seminggu.
Untuk mencari bukti.
Bahwasanya si Michelle itu tidak bersalah.
Tapi harus ada bukti, makanya saya kasih waktu.
Pak Togar, ini serius hukuman kita?
Untuk mencari bukti yang konkret.
Jadi saya ini tidak main-main.
Berarti Pak Togar belum sepenuhnya percaya kalau saya nyakitin Arin.
Jujur Bapak bilang sama kau.
Walaupun kau masih murid baru di sekolah ini.
Tapi Bapak tahu betul.
Kau ini murid yang baik.
Dan Bapak terus terang tidak mau kau dikeluarkan dari sekolah ini.
Apalagi dengan tuduhan-tuduhan yang tidak jelas kebenarannya.
Bapak tahu betul.
Jadi makanya Bapak harus selidikin ini.
Tidak boleh ada yang main-main di sekolah ini.
Tidak boleh ada fitnah di sekolah ini.
Terima kasih, Pak Togar ya.
Pak Togar udah percaya sama jodoh saya.
Saya yakin, Pak, jodoh saya ini gak mungkinlah melakukan hal jahat kayak gitu, ya kan?
Dan saya yakin.
Saya akan temukan bukti.
Bahwa jodoh saya ini nggak bersalah.
Gak ada ya?
Jangan sembarangan ngomong.
Kan serius emang lu jodoh gua.
Kenapa?
Udah. Kalian nggak dengar tuh?
Masuk lagi ke kelas.
Sekali lagi.
Terima kasih udah.
cukup percaya sama pak togar
Makasih ya, Pak Togar ya.
Gak bakal kekejar nih kayaknya.
Mana baru dapat dua soal lagi.
Kenapa kamu baru masuk?
Pak Jaya juga kenapa baru masuk?
Kok malah tanya balik?
Biasa saya dari ruangan Pak Togar.
Emang kamu murid langganannya Pak Togar.
Pelajaran pertama kita matematika ya.
Kemarin Bapak kasih tugas, sudah dikerjakan semua?
Keluarkan buku kalian.
Taruh di meja.
Nanti Bapak cek satu persatu, ya.
Pasti bakal kena marah sama Pak Jaya.
Kamu baru ngerjain dua soal.
Nggak biasanya kamu.
Sebenarnya tugas saya udah selesai.
Tapi ketinggalan di rumah.
Makanya ini saya mau ngerjain ulang.
Tapi baru selesai dua, Pak.
Meskipun kamu murid teladan.